Pengeluaran izin mendirikan bangunan di pulau-pulau reklamasi oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menuai kontra dari beberapa pihak.
Pengeluaran IMB di Pulau C dan D oleh Anies Baswedan disayangkan oleh beberapa pihak.
Nelayan yang berlokasi di Muara Angke, Jakarta menjadi salah satu pihak yang terdampak dari pembangunan pulau reklamasi di utara Jakarta tersebut.
Sejumlah nelayan mengaku harus memutar lebih jauh untuk mencari ikan karena terhalang oleh pulau reklamasi.
Di samping itu, pembangunan tersebut juga menyebabkan pendangkalan laut.
Nelayan pun mengaku sulit mendapatkan ikan seperti biasanya. Saya rasa kalau buat nelayan sih nggak terlalu.
Kalau dipikirin masalah reklamasi. Ya maksudnya katanya ikannya jadi lebih dikit ya Pak ya? Enggak juga. Enggak ya? Cuma karena di apa tuh, bukannya karena ikannya sedikit. Jadi ya gimana tuh Pak? Katanya jadi airnya naik ya Pak ya? Jadi karena lumpurnya itu yang banyak, terlalu kebanyakan lumpur, karena kan digantinya sama pasir.
Itu kan berapa ribu ton itu pasir ke situ. Jadi kan begitu pasir dijatuhin kan lumpur kan naik ke atas.
Nah, itulah yang lumpur-lumpur itu yang bikin ikan kurang, bukannya ikannya kurang, ikan di laut sih nggak ada kurangnya.
Cuman jadi agak pergi ya.
Agak bau karena lumpur yang udah lama itu kena kotoran plastik. Itu kan dia nimbul, jadi warnanya hitam.
Selanjutnya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Sandra Insanasari di Muara Angke, Jakarta.
Selamat siang Sandra. Sandra, sebenarnya apa yang disampaikan atau nelayan sampaikan tadi adalah dampak dirasakan nelayan agak terlalu susah untuk mencari ikan.
Lalu sebenarnya dampak apa lagi yang dirasakan oleh warga dan juga nelayan sekitar akibat kembali dibangunnya sejumlah pulau reklamasi, terutama Pulau C dan juga Pulau D ini?
Ya, selamat siang Alfian. Memang kita tahu ya Alfian, baru-baru ini
Pengeluaran izin mendirikan bangunan Pulau Reklamasi telah dikeluarkan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan seperti itu.
Dan memang menuai banyak kontra karena memang tidak bisa dipungkiri bahwa dampak negatif dari hal tersebut.
Sangat banyak ya seperti itu, mulai dari permasalahan-permasalahan lingkungan yang tentunya juga berdampak secara langsung, Alfian.
Seperti itu kepada para nelayan yang memang hidup dan juga mengais rezeki dari alam yang memang perairannya itu berada di sekitar pulau-pulau reklamasi.
Jadi Alfian, berdasarkan pantauan kami sejak tadi pagi.
Kami juga berdiskusi dengan para nelayan yang memang berada di sini, tepatnya di Pelabuhan Muara Angke.
Seperti itu di Kampung Nelayan Kali Adem.
Mereka mengatakan bahwa memang hal ini dengan adanya pembangunan tersebut memberikan beberapa dampak kerugian bagi para nelayan.
Seperti itu, mulai dari yang bisa saya bahas pertama kali.
Memang betul sekali bahwa dengan adanya pembangunan tersebut, perairan ataupun laut yang ada di sekitar sini menjadi lebih dangkal.
Karena memang adanya pasir, kemudian juga karena pembangunan lumpur-lumpur menjadi semakin naik.
Mendangkal, kemudian juga air menghitam.
Sehingga biasanya para nelayan mendapatkan ikan cukup banyak seperti itu atau seperti biasanya.
Jadi berdasarkan informasi yang kami dapat dari salah satu nelayan.
Seperti itu dikatakan bahwa biasanya sebelum adanya pembangunan pulau reklamasi mereka misalnya mendapatkan ikan sebanyak 5 kg.
Namun dengan adanya pembangunan tersebut, ikan sekarang lebih susah karena memang mereka lari ke tengah karena adanya pendangkalan.
Hanya 2,5 kg ikan yang didapat.
Yang kedua juga Alfian, karena adanya pembangunan tersebut, tentunya yang biasanya nelayan harus lurus.
Misalnya mau menuju ke pulau tertentu, mereka harus memutar lebih jauh.
Salah satunya tadi juga pengakuan salah satu nelayan, biasanya dia ingin pergi ke Dadaab.
Seperti itu memakan waktu setengah jam sampai dengan 1 jam.
Tapi dengan adanya pulau reklamasi, mereka harus memutar lebih jauh.
Sehingga waktunya pun yang ditempuh lebih lama.
Yaitu lebih lama setengah jam.
Dan atau memakan.
Bahan bakar sebanyak lebih lagi gitu dari biasanya itu sebanyak 5 liter banyak.
Terus juga yang ketiga, tadi kami dapat informasi dari para nelayan.
Mereka mengatakan bahwa dengan adanya pulau reklamasi ini mereka pun tidak sebebas seperti dulu.
Jadi mereka biasanya mencari ikan di sekitar wilayah Pulau Reklamasi.
Namun kini tidak bisa mencari di sana, bahkan tidak bisa mendekat.
Karena adanya larangan-larangan dari para petugas yang memang mereka menjaga dari pulau-pulau reklamasi.
Berdasarkan keterangan yang didapat dari para nelayan juga memang pembangunan masih dilakukan.
Di malam hari, kadang di siang hari, di pulau-pulau reklamasi seperti itu.
Dan Alfian, bisa kami informasikan juga.
Tadi kami juga sudah sempat menengok salah satu pulau reklamasi, yaitu di Pulau D di Jakarta Utara.
Dan memang berdasarkan pantauan kami, di sana sudah ada banyak bangunan.
Luasnya 312 hektar.
Sudah ada sebanyak 932 bangunan yang sudah berdiri.
Dan memang sudah dikeluarkan, Alfian, izin mendirikan bangunannya seperti itu.
Dan tentunya hal ini dilakukan Anies Baswedan.
Atau mengatakan seperti itu, Alfian.
Bahwa hal ini berdasarkan dengan peraturan Gubernur nomor 206 tahun 2000.
Yang memang di sana membahas mengenai panduan rancang kota Pulau C, D, dan juga E.
Jadi ada 17 pulau sebelumnya, Alfian, yang memang akan direncanakan dibangun.
Namun 13-nya dihentikan dan 4-nya lagi dilanjutkan seperti itu.
Hal ini juga tentunya menuai kontra bukan hanya dari pihak nelayan.
Tetapi juga para pengamat lingkungan dan juga.
Kelola ruang seperti itu.
Yang mereka mengatakan bahwa hal ini tentunya izin mendirikan bangunan sudah diberikan.
Sedangkan untuk pembahasannya sendiri Pulau Reklamasi masih dibicarakan di pihak DPRD.
Dan hal ini juga tidak sesuai dengan keputusan Mahkamah Konstitusi nomor 3 tahun 2011.
Mengenai privatisasi ataupun komersialisasi pulau-pulau pesisir-pesisir.
Ataupun pulau-pulau kecil yang ada di wilayah Indonesia.
Baik, terima kasih Sandra Insanasari.
Langsung dari kawasan Jakarta Utara.